Harga tiket pesawat yang tak kunjung turun serta pelayanan penerbangan yang masih sering mendapat keluhan.
Membuat pemerintah membuka peluang masuknya maskapai asing untuk beroperasi di rute dalam negeri.
Apakah masuknya maskapai asing mampu menurunkan harga tiket dan meningkatkan daya saing antar maskapai?
Kita akan membahasnya dalam segmen The Analyst.
Dan telah hadir di studio 2 CNN Indonesia, pengamat industri penerbangan sekaligus founder dan CEO AIAC Aviation Arista Atmajati.
Selamat pagi, Mas.
Jadi Pak Arista, ini kan tadi sudah sempat kita membahas terkait dengan harga tiket yang
Kalau misalnya masyarakat awam melihatnya bahwa ini harga tiket ini naiknya gila-gilaan begitu.
Bahkan sudah mengalami penurunan hingga
7% jumlah penumpang untuk di tahun ini.
Bapak menilainya bagaimana dengan rencana pemerintah untuk memasukkan penerbangan asing ke Indonesia untuk menstabilkan harga tiket ini?
Ya baik, saya jawab mengenai ini ya Pak.
Keluhan masyarakat tentang harga tiket beda dengan tahun lalu ya.
Sebetulnya maskapai itu tidak melanggar peraturan Menteri Perhubungan nomor 106 tahun 2009.
Tarif batas atas, tarif batas bawah.
Jadi memang tahun ini mulai Januari itu maskapai, hampir semua maskapai itu.
Dia menjual harga di tarif batas atas ya.
Dan hanya menjual single class, single tarif.
Ya, sebetulnya kalau dalam teori penerbangan itu ada sekitar 9 harga di ekonomi.
Itu yang dinamakan subclasses.
Nah, sekarang maskapai nggak mau lagi.
Ada dasarnya.
Karena 2-3 tahun belakangan ini, bahkan sampai 2018 pun.
Itu hampir semua maskapai di Indonesia itu mengalami kerugian. Ya.
Bahkan 2018 itu bulan November maskapai Kalstar di Kalimantan itu juga bangkrut.
Masyarakat nggak tahu.
Itulah dampak daripada yang lalu-lalu selama 17 tahun masyarakat itu dimanjakan dengan tarif murah.
Sebenarnya bukan tarif murah.
Mereka itu bermain di tarif batas bawah.
Sampai dengan menengah aja.
Jarang yang mengambil bermain di tarif batas atas ya.
Hanya mengambil tarif batas atas kalau peak season.
Nah, itu bedanya.
Tahun ini maskapai nggak mau lagi mengulangi.
Ada tujuannya untuk memperbaiki kinerja keuangan ya.
Kinerja keuangan yang jeblok 2-3 tahun yang lalu.
Cuman ini kan memang proses sosialisasi dari pemerintah dan airline sendiri sangat kurang.
Sehingga tiba-tiba.
Bulan Januari itu setelah Lebaran tahun baru kok nggak turun-turun.
Itu yang diterima masyarakat ya.
Sebetulnya maskapai itu ya bermain dalam koridor yang dikeluarkan oleh perhubungan tarif batas atas itu.
Cuman yang diterima masyarakat kok harganya beda.
Iya, memang beda.
Memang maskapai tujuannya dia nggak mau mengulang kerugian-kerugian ya.
Kerugian maskapai itu bukan hanya ratusan miliar, tapi sudah triliunan tiap maskapai itu.
dan berbicara soal kerugian ini
apakah maskapai itu berharga
Apakah memang kerugian ini disebabkan karena memang harga tiket pada waktu itu cukup kecil begitu, cukup murah?
Sehingga merugikan maskapai penerbangan atau justru karena biaya operasional yang memang semakin meningkat?
Memang pertama memang saya melihat dulu semangatnya itu semua maskapai itu tidak kompak.
Alias kalau quote unquote itu dalam bahasa yang agak vulgar itu saling membunuh, saling menjegal.
Sehingga mengeluarkan banyak tarif promo.
Ini kan blunder gitu ya.
Lalu itulah yang ingin diperbaiki ya untuk ke depannya supaya tidak terjadi.
Tapi memang ini harusnya ada proses transisi lah ya.
Mungkin ada baiknya dibuka tarif dua tiga sub tarif ya.
Sekarang ini rata-rata hanya satu.
Mungkin yang rute-rute yang lemah perlu dikasih.
Tadi apa yang menjadi pertanyaan lagi?
Jadi kalau misalnya kita melihat kalau rencana dari pemerintah sendiri untuk memasukkan maskapai asing.
Itu bagaimana tanggapan Bapak?
Apakah memang ini akan menjadi solusi dari penerbangan di Indonesia yang saat ini memang sedang mengalami kerugian begitu?
Ide untuk memasukkan, mengundang maskapai asing ke dalam negeri itu.
Sebenarnya bukan hal hal yang aneh ya.
Karena kita sendiri Indonesia itu jangan lupa kita sendiri lebih duluan.
Tahun 2014 ya, 2014 itu Lion Air sudah membuka cabang ya di Thai.
Ini dinamakan Lion Thai.
Lalu juga membuka cabang itu di Malaysia namanya Malindo Air ya.
Jadi memang kita itu sebetulnya lebih duluan agresif ya.
Nah, sekarang ini juga bahwa di Indonesia itu sejak tahun 2014 juga, 2016.
Itu adalah salah satu maskapai Indonesia yang dulu yang kita kenal namanya Mandala Air.
Itu kan sempat terseok-seok keuangan, lalu dibantu oleh maskapai dari Singapura ya.
Itu namanya Tiger Airways.
Itu pun itu kan patungan juga.
Itu ada investor dari Singapura.
Namun Mandala gagal ya.
Air Asia yang holdingnya di Kuala Lumpur.
Jadi sebetulnya dalam situasi globalisasi ekonomi ya.
Itu sebetulnya bukan hal yang baru.
Cuman ini kan saya lihat ya ada komplikasi.
Complicated dicampur adukan dengan urusan politik kayaknya.
Jadi isunya itu berkembang liar.
Sekarang ini justru liar gitu.
Tapi kalau misalnya kita melihat timingnya sendiri untuk memasukkan maskapai asing ke Indonesia itu memang saat ini saja.
Atau kenapa tidak dari dulu-dulu begitu untuk memasukkan mahasiswa?
Ya, ini kan karena memang pada dasarnya itu kan karena banyak keluhan yang tarif diterima sejak Januari itu.
Cari maskapai itu kan mahal ya.
Diterima mahal dan hampir semua masyarakat teriak.
Dan bahkan industri pariwisata, industri UMKM yang terpukul.
Ini kan juga memang meresahkan bagi pemerintahan.
Lalu juga pemerintahan saya pikir juga ya terlalu cepat ya mengeluarkan way out ini.
Dan ini kan juga karena tahunnya tahun politik lalu menjadi isu yang ke sana kemari.
Tapi sebetulnya maskapai asing masuk ke Indonesia itu syaratnya sulit ya.
Sesuai dengan Undang-Undang Penerbangan Nomor 1 2009 ya.
Di antaranya dia harus berbadan menjadi berbadan hukum Indonesia.
Mayoritas tetap investor lokal atau pemodal dalam negeri.
Ya, contohnya tadi Tiger Mandala dan AirAsia Indonesia ya.
Itu sudah ada ya.
Lalu apakah kalau kita lihat dua maskapai itu sukses?
Enggak sukses juga ya.
Karena memang masyarakat Indonesia itu sudah pintar juga memilih.
Bahwa saya lihat customer behavior di Indonesia itu dia lebih suka memakai maskapai lokal sebetulnya.
Dan kedua, maskapai asing itu atau maskapai patungan itu pelayanannya banyak mengandalkan ke website ya.
Itu yang kurang familiar diterima oleh masyarakat di Indonesia.
Makanya saya lihat itu adalah salah satu ketidaksuksesan juga ya.
Kalau berbicara soal maskapai asing yang akan masuk ke Indonesia.
Selain harus berbadan hukum dan lain sebagainya.
Lalu apakah mereka maskapai asing itu harus merger dengan maskapai yang ada di Indonesia?
Yang sudah ada begitu.
Ataukah justru mereka bisa membuat perusahaan baru atau membuat nama baru dengan investor dari industri lain?
Untuk berada di Indonesia ini, Pak?
Sementara kalau menurut undang-undang yang berlaku di Indonesia memang diatur itu ada dua ya.
Yang saya tahu mengenai Undang-Undang Penerbangan nomor 1 2009 dan Undang-Undang BUMN sendiri.
Memang harus menggandeng mitra lokal.
Mitra lokal itu belum berubah.
Undang-undangnya belum berubah.
Dan mereka itu memiliki saham itu nggak bisa mayoritas.
49% ya. Jadi kalau menurut Pak Aris sendiri,
Dengan masuknya maskapai asing ini benar-benar bisa menurunkan.
Sebetulnya itu bukan jalan keluar yang substansial ya menurut saya.
Kasihlah kesempatan maskapai domestik dulu.
Dan harus dibenahi beberapa regulasi-regulasi yang kurang kondusif.
Bagi iklim berindustri maskapai di Indonesia.
Masih banyak sebetulnya yang bisa dibereskan.
Ya, misalnya mengenai pembebasan atau insentif-insentif ya.
Misalnya insentif untuk landing, pengenaan fee di bandara-bandara ya.
Dibedakan antara pada waktu fee di bandara pada waktu peak hours dengan low hours gitu kan.
Karena memang dari Jakarta itu sebaran penumpang itu.
Dan masyarakat Indonesia ya, terutama yang di luar Jakarta.
Untuk masuk ke Jakarta malam itu masih banyak takut ya.
Merasa nggak secure.
Makanya penerbangan malam dari luar Jawa masuk ke Jakarta itu sepi.
Nah, itu harus dikasih insentif bagi maskapai ya.
Landing fee, parking fee, biaya navigasi dan lainnya itu.
Kalau malam itu ya beda tentunya.
Tapi kalau misalnya kita berbicara soal harga tiket yang saat ini memang masih dikeluhkan oleh masyarakat Indonesia khususnya.
Ini kan masih tinggi begitu.
Apalagi baru selesai Lebaran dan juga ini masih libur anak sekolah begitu.
Ini kapan bisa masyarakat melihat ada penurunan yang ya tidak perlu signifikan begitu?
Ada penurunan yang membuat masyarakat bisa kembali lagi menikmati jasa angkutan udara begitu.
Uh,
Dalam bulan-bulan ini gitu Pak.
Ini kan peraturan Menteri Perhubungan ya nomor 106 2019 salah satunya.
Sebetulnya tarif batas atasnya sendiri sudah dipaksa untuk turun ya.
Kalau dalam sebulan 2 bulan itu dipaksa lagi turun ya tarifnya.
Saya rasa nanti juga hampir semua maskapai juga kolaps.
Mengulangi keadaan kinerja keuangan tahun 2019 ke belakang.
Artinya sekarang pilihannya hanya satu.
Kita mau melihat maskapai Indonesia itu kolaps atau bangkrut satu persatu.
Lalu seolah-olah maskapai asing juga nanti bisa menjadi dewa penyelamat kalau dia datang ke Indonesia.
Tapi saya rasa maskapai asing juga akan berpikir seribu.
Lagi masuk ke Indonesia karena kan.
Syaratnya berat juga. Dan contoh.
Kasus yang sudah ada.
Dua maskapai patungan itu kan.
Juga nggak sukses sebetulnya.
Singkat saja, tadi kita di.
Paket sebelumnya sempat membicarakan bahwa.
Ada sejumlah ekonomi yang menyatakan.
Kemungkinan adanya monopoli begitu.
Dari perusahaan-perusahaan besar penerbangan di Indonesia.
Terkait dengan meningkatnya.
Atau naiknya harga tiket ini. Apakah
Bapak setuju dengan
Kalau saya begini, saya pernah juga.
Diundang di banyak TV.
Mengenai ini ya, artinya.
Ada indikasi dianggap.
Terjadi kartel gitu kan ya.
Itu kasus itu sudah diselidiki.
Oleh KPPU bulan Januari.
Usaha itu sudah menyelidiki sampai Januari.
Sampai sekarang pun tidak.
Masuk ke sidang pun juga belum.
Artinya memang nggak ada keputusan.
Nggak ada keputusan yang jelas gitu.
KPPU yang lembaga resmi ya, biarlah KPPU.
Menurut saya bekerja ya.
Setahu saya masuk ke ruang sidang pun.
Belum, artinya gini.
Terus yang kedua, mungkin yang masyarakat.
Nggak tahu ya bahwa.
Memang selama ini.
Kalau dalam sebulan 2 bulan rasanya susah.
Untuk kembali. Karena memang selama
Ini masyarakat sudah 17 tahun.
Dimanja sejak tahun 2000.
Itu kelahiran LCC sampai 2000.
Dimanja tarif batas bawah.
Dan tarif-tarif promo.
Bahkan dulu itu naik LCC hadiahnya.
Di udara. Itu kan udah.
Yang akhirnya menjerumuskan.
Maskapai itu menderita kerugian.
Dan itu maskapai mengkoreksi, nggak mau.
Kejadian itu terjadi lagi.
Kalau begitu berarti tandanya bahwa.
Untuk tiket saat ini sebenarnya.
Masih dalam batas yang wajar begitu ya dari.
Batas bawah sampai batas atas.
Kalau melihat peraturan yang ada.
Mereka hanya bermain di koridor.
Batas atas, batas bawah.
Baik, Pak Arista, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN.
Indonesia Business. Semoga saja kita berharap.
Agar permasalahan ini segera.
Usai begitu ya, bisa menikmati lagi.
Penerbangan dan jalan-jalan lagi.
Saya jangan lupa maskapai.
Dan regulator itu harus.
Sosialisasi terus mengenai.
Terima kasih, Pak Arista. Ya, sama-sama.
Dan CNN Indonesia Business.
Akan kembali usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.